Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Sidang lanjutan kasus tragedi Kanjuruhan kembali digelar di Pengadilan Negeri Surabaya.
Dan dalam agenda eksepsi, kuasa hukum dari tiga terdakwa dari unsur kepolisian.
Menolak dakwaan yang diberikan oleh jaksa penuntut umum.
Tiga terdakwa yang menjalani sidang eksepsi Jumat ini adalah AKP Hasdarmawan,
Sebagai Danki 3 Brimob Polda Jawa Timur.
Kemudian Kompol Wahyu Setio Pranoto sebagai Kabag Ops Polres Malang.
Serta AKP Bambang Sidik, Kasat Samapta Polres Malang.
Dalam nota keberatannya, tim kuasa hukum terdakwa menolak seluruh dakwaan dari JPU.
Salah satu poin dakwaan yang disangkalkan penasihat hukum terdakwa adalah
Kelalaian terdakwa dalam menjalankan tugas terkait regulasi keselamatan yang diatur.
Dalam aturan PSSI edisi 2000.
Menurut kuasa hukum, regulasi tersebut hanyalah aturan dalam pertandingan.
Namun bukan dalam perundang-undangan.
Sehingga regulasi tersebut tidak mengikat para terdakwa yang merupakan anggota Polri.
Menanggapi hal tersebut, JPU tengah menyiapkan langkah hukum dalam tanggapannya pekan depan.